Selain sisi positif penerapan kebijakan stay home bagi keluarga, Astrid Gonzaga juga menyampaikan adanya tantangan yang dihadapi oleh keluarga seperti yang ia sampaikan berikut ini.
Stay home saat ini merupakan satu kesempatan untuk kita merajut komunikasi yang baik dengan anak-anak kita dan dengan keluarga kita.
Namun juga ada banyak tantangan yang meliputi hal ini. Apakah kita siap? Di sinilah mulai berbagai tantangan.
Pertama, apakah kita punya kemampuan untuk bagaimana mengasuh anak kita?
Full time sekarang kita harus jadi guru di dalam anak-anak kita, keluarga kita.
Tantangan berikutnya adalah fasilitas.
Fasilitas, seberapa banyakkah anak-anak kita yang punya fasilitas online secara lancar?
Dengan demikian, ada risiko dari anak-anak kita yang lain, terutama anak-anak yang rentan.
Untuk mungkin tidak bisa mengikuti pelajaran dibandingkan dengan teman-teman mereka.
Karena keterbatasan dalam fasilitas tersebut dan akhirnya nilai mungkin tidak baik, mendapatkan bullying karena tidak terekspos.
Juga kedua, kalau kita melihat dengan keluarga yang rentan.
Ternyata ada satu tantangan dengan stay home ini.
Bahwa di keluarga yang rentan, stay home.
Itu adalah berarti ada pembatasan dari mata pencarian mereka.
Yang dampaknya adalah kelangsungan hidup mereka.
Mereka harus keluar rumah, bapak ibunya atau pengasuhnya, untuk bisa mencari sesuap nasi untuk kelangsungan hidupnya.
Dengan demikian, anak-anak tidak ada yang mengawasi.
Siapa yang mengajari anak-anak belajar?
Dan di sinilah berarti anak-anak ini juga rentan terekspos dengan COVID-19.
Itu adalah masalah kita bersama.
Dan dengan demikian kita

Dan alhamdulillah Perpu sudah keluar untuk bagaimana mempercepat bantuan langsung bagi keluarga-keluarga tersebut.
Supaya kita mengharapkan keluarga ini benar-benar bisa mendampingi stay at home anak-anak mereka yang ada di rumah.
Sekaligus juga bisa mencegah hal-hal yang menjadi pencegahan untuk COVID.